Mendapatkan uang tunjangan hari raya alias THR tentu jadi berkah bagi para pekerja.
Lalu THR yang Anda dapatkan akan digunakan untuk apa nih?
Ini keperluan beli baju ya buat anak-anak sama beli kue.
Biasanya sih kalau misalkan saya itu untuk THR sendiri dipakai buat kasih ponakan-ponakan.
Sepupu-sepupu ya sama mungkin ada keperluan-keperluan kebutuhan lah ya.
Sekitar 20% kali ya, 20% ditabung, 80%-nya untuk persiapan Lebaran.
Sering dianggap sebagai uang kaget, terkadang membuat penerimanya boros dalam menggunakan THR.
Tak jarang THR lenyap tak tersisa dan keluar sia-sia karena digunakan tanpa kontrol dan perencanaan yang baik.
Padahal menurut praktisi keuangan syariah.
Greged Kalabuana, THR adalah solusi masalah keuangan melalui perencanaan yang tepat.
Ya, sebenarnya THR ini sesuatu yang menarik ya, karena kalau mereka yang biasa mengenakan keuangan,
THR ini bisa jadi satu quick win, istilahnya menang cepat.
Karena dia bisa menyelesaikan beberapa masalah keuangan, kemudian dia juga menutup kekurangan.
Terus juga dia bisa mencapai tujuan-tujuan keuangan secara lebih singkat.
Salah satu kunci untuk bisa mengatur penggunaan uang THR agar
Adalah dengan menggunakan pengklasifikasian sesuai kategori porsi.
Mulai dari dikeluarkan lebih dulu, ditahan dulu baru dikeluarkan, hingga dikonsumsi.
Pembayaran utang, zakat, infak, sedekah, hingga wakaf adalah sejumlah hal yang masuk kategori porsi wajib dikeluarkan terlebih dahulu.
Sementara persiapan tabungan, simpanan dana darurat, perencanaan investasi.
Serta wacana pengeluaran Idul Adha berada pada kategori porsi ditahan dulu baru dikeluarkan.
Dan yang terakhir, konsumsi.
Lebaran berupa pembelian baju, masak kue, biaya mudik hingga pembagian angpau.
Merupakan kategori pengeluaran uang THR yang disebut konsumsi.
Besaran jumlah dari masing-masing kategori porsi ditentukan oleh diri sendiri.
Karena kitalah yang paling tahu kebutuhan tersebut.
Greget menambahkan, THR bahkan bisa menjadi salah satu momentum untuk menumbuhkan kepedulian terhadap orang lain.
Serta menekan sifat permisif dan boros yang biasanya muncul karena memperoleh uang lebih banyak dari biasanya.
Bijak menggunakan uang tunjangan hari raya atau THR.
Bisa jadi menjadi salah satu bentuk kemenangan Anda melawan hawa nafsu membeli kebutuhan yang tidak dibutuhkan pada Hari Raya Idul Fitri di tahun ini.
Bahkan bukan tidak mungkin.
Dengan perencanaan yang matang, Anda bisa menjadikan uang THR sebagai salah satu uang tabungan.
Bahkan uang untuk berinvestasi.